Bisa dipungkiri, brother. Lu kan tau sendiri, bawaan orok udah ganteng.
Semua orang juga mengakui. Jadi siapa sih yang
Suka sama gua.
tau urusan apa sih lu
tidak ada yang ingin mencoba
tidak ada yang ingin mencoba
Nih anak. Papa, nyenengin orang.
Itu dapat pahala. Yoi, betul. Kita ke kantin.
tidak ada yang ingin mencoba
Urusan. Tuh kan, sok sibuk banget.
Tahu urusan apa?
Sih lu? Membuat.

Nusantara.
Semakin harum. Kalau senyum-senyum kayak
Saya pun juga berterima kasih atas perhatiannya.
Tapi menurut saya.
Kemarin cuma kebetulan kok, Pak.
Karena buat saya.
Siapa pun yang ada di posisi kita berdua.
Pasti akan melakukan hal yang sama kok.
Justru itu yang belum terjadi.
Apalagi di masa sekarang ini.
Tidak banyak orang yang peduli.
Dan mau membantu orang lain yang membutuhkan.
Kamu sama Repa.
Sudah kompak sekali.
Kalian terbiasa dekat.
Dan juga saling bekerja sama.
Tentu hal itu membawa pengaruh yang baik.

Juga buat universitas ini.
Dan juga orang lain.
Sila. Lah, ya, tuh anak ninggalin lagi.
Cepet nanti ketahuan.
Saya atas nama Universitas Cinta Nusantara.
Mengucapkan terima kasih kepada kalian berdua.
Saya tinggal dulu ya.
Yaudah guys, kalau gitu gue masuk kelas dulu ya.
Gue antar ke kelas ya.
Dadah Neng Reva, dadah, dadah, dadah, dadah.
Kalau gue lihat-lihat, Putra itu memang pemuda penerus bangsa yang komplit paketannya.
Gaya banget pakai bahasa Inggris.
Tapi Boy, untuk kali ini sih.
Gue ada setujunya sama dia.
Kayaknya, duh, saingan lo agak berat sekarang, Boy.
Gak ada yang berat buat gue.
Ih, masih aja nggak mau ngaku.
Boy, kita berdua tuh kenal udah lama.
Kita udah tahu gerak-gerik lu nih, lu ngangkat jari aja.
Kita udah tahu lu mau ngapain.
Lagian kalau emang lu serius sama Reva.
Ya langsung gitu loh. Jangan sampai kalah start, ntar kalah sama Putra.
Ya terserah sih kalian mau ngomong apa, yang pasti gue gak khawatir sedikit pun.
Karena menurut gue sekeras apa pun Putra berusaha, dia gak akan dapetin Reva.
Karena Putra bukan seleranya Reva. Gue tau banget.
Serius, tipe-tipenya Reva tuh kayak Ian gini.
Ya ampun, Boy.
Kalau itu emang nggak bisa dipungkiri, brother.
Lu kan tau sendiri, bawaan orok udah ganteng, terlahir tampan, semua orang juga mengakui.
Jadi siapa sih yang gak suka sama gue?
Kenapa sih harus lo pancing kayak gitu, Boy? Ini jadi gede kepala nih anak.
Papa, nyenengin orang itu dapat pahala.
Tapi lu duluan aja deh, gue masih ada urusan.
So sibuk banget ya.
Tahu urusan apa sih lu?
Sok sibuk lu tuh.
Ya elah, lupa bareng bilang sibuk.
Lo ke mana sih kok ninggalin kita? Kalau kita ketahuan gimana coba tadi di dalam?
Lo tau gak sih gue kesel banget sama cewek PHO.
Rasanya gue pengen teriak tau gak? Biar semua orang tahu kalau the real calon mantu Crazy Rich level sultan tuh gue, bukan CPH.
Kok nyamber-nyamber kayak gini sih?
Lo kesel sama cewek PHO, kenapa jadi ngelampiasin ke kita sih?
Ih, gue tuh gregetan tau gak? Kenapa Reva tuh selalu dapet momen yang pas sama Boy?
Cewek PHO tuh pasti deket-deket sama Boy, biar kalau ada momen sweet atau momen yang pas gitu dia bisa langsung ambil tuh momen.
Itu tandanya kalau mereka berdua itu emang.
Tata cuma ngelanjutin omongannya Olin doang kok, swear deh, serius.
Apa sih kok jadi gue? Orang gue tuh belum selesai ngomong, ta. Makanya jangan lo tabrak terus kalau gue ngomong.
Maksud gue itu tandanya mereka berdua emang udah gak peduli sama sekali sama perasaan Sila.
Wah, Sila anak kesayangan telepon.
Ya cantik, sayang, kenapa nak?
Duh, Mama tahu nggak? Gara-gara berita yang kita lihat soal Boy sama Reva, hari ini mereka berdua tuh hits banget, Mam.
Hah? Serius kamu?
Iya, Ma, gak cuma anak-anak kampus yang tahu.
Tapi ya Mam, Pak Irwan sama Pak Sanjaya itu sampai manggil mereka buat ngomong ucapan terima kasih.
Mereka dibilang katanya kompak banget karena udah jadi contoh yang baik.
Jadi semuanya udah pada tahu. Serius kamu?
Mam, kalau kayak gini terus caranya, semua orang bakal mikir mereka itu couple goals. Bukan sama aku, tapi sama CPHO.
Aduh, Mam, it's a nightmare. Mimpi buruk aku jadi kenyataan loh. Ini nggak bisa didiemin tau, Mam.
Gini deh anak cantiknya Mama. Kalau gitu Mama akan segera sampai di kampus kamu ya nak ya.
Kebetulan ini udah deket juga kok.
Mama beneran udah OTW ke sini?
Sejak kapan sih Mama bohong sama kamu? Lagian sekalian ya, Mama itu tuh agak naik darah gitu kalau denger yang namanya Reva.
Untung Mama Hilda punya darah rendah, jadi begitu marah-marah langsung normal gitu rasanya.
Ya udah pokoknya kamu tunggu mama aja ya sayang ya nak ya. Nanti mama akan segera sampai kampus. Oke cantik?
Thank you ya, Ma, udah bantuin aku.
Nyokap gue akhirnya mau bantuin. Lihat aja tuh cewek PHO, gue gak terima dia deket-deket sama gue. Ih.
Yaudah Put, kalau gitu gue masuk kelas dulu ya.
Fa, Fa, Fa. Gue mau ngomong sesuatu sama lo.
Sorry Neng Reva, gue sengaja nguping karena gue kepo banget sama putra pemuda harapan.
Nanti malam gue mau ngajak lo makan malam. Gak apa-apa kan?
Makan malam bareng sama keluarga.
Kali ini berdua doang sih.
Tumben banget Putra ngajak makan berdua. Biasanya selalu bareng sama Papa dan Kak Dean.
Duh, gue jadi gak enak kalau nolak. Apalagi Putra udah booking table di sana.
Oh iya ya, gue bisa kok, Put. Yaudah, gue masuk kelas dulu ya.
Ger, lu kan mekanik andalan gua. Menurut lu kalau gue beli motor baru gimana?
Atas dasar apa nih?
Entah ya, gue tuh kayak tiba-tiba mikir pengen motor dengan cc yang lebih gede.
Sebenarnya itu tergantung kebutuhan lo aja sih. Kalau emang lo perlu ya fine.
Atau motor model lain kayak cafe racer atau apa gitu?
Bentar, bentar, bentar, bentar, bentar.
Ini kenapa nih mukanya begini?
Mau motor baru juga lo ya?
Woi, ditanya kenapa?
Gue habis denger rahasia negara.
Maksudnya? Gue bagi dulu.
Tuh gue balikin.
Gini, barusan gue ngedengerin omongan si Putra Pemuda Harapan Bangsa itu.
Dia ngajak ngedate Reva dan ngajak dinner Reva jam 8 malam.